Ini yang bisa kita saksikan, calon gubernur Jawa Barat nomor urut 3 Sudrajat akan melakukan pencoblosan di TPS 27 Hegarmanah, Kota Bandung.
Sedang melakukan pendaftaran.
Kita akan tunggu seperti apa kemudian.
Proses pemungutan suara di TPS tempat Sudrajat memberikan hak suaranya.
Tabuh 7, Pak. Amin, mudah-mudahan.
TPS, hampir 400.
Kita tahu bahwa calon gubernur Sudrajat ini diusung oleh Partai Gerindra.

Sudrajat berpasangan dengan Ahmad Syaikhu, diusung oleh dua koalisi partai Gerindra dan
Suaranya.
pak ini apa
Ini jumlahnya semuanya 388.
Pilkada Jawa Barat ini merupakan
Pilkada dengan diikuti oleh calon terbanyak.
Ada 4 calon yang akan bertarung di pilkada serentak.
2018.
Siapakah kemudian yang akan memimpin?
Jawa Barat untuk periode selanjutnya.
Dan dari berbagai macam analisa, Jawa Barat ini juga merupakan salah satu provinsi yang cukup strategis.
Dan juga masuk dalam pemetaan Pilpres pada tahun 2019 nanti.
Dan cukup menentukan suara dari masyarakat Jawa Barat.
Oleh karena itu, Jawa Barat juga cukup memiliki konstelasi politik yang ketat.
Dan membawa pengaruh yang besar bagi setiap pesta demokrasi yang dilangsungkan di tanah air.
Baru saja Sudrajat sudah mengantongi dua surat suara didampingi sang istri.
Kita tahu Jawa Barat juga menjadi salah satu provinsi dengan jumlah penduduk yang cukup besar.
Dan tentu saja ini akan membawa pengaruh besar terhadap hasil Pilkada 2017.
Ya, sepertinya Sudrajat ini memang merupakan calon gubernur yang terakhir yang melakukan pencoblosan atau memberikan hak suaranya.
Kita tadi sudah lihat Ridwan Kamil, Deddy Mizwar.
Namun memang TB Hasanuddin tadi tidak bisa memberikan hak suaranya karena tidak memiliki KTP Jawa Barat.
Dan kita akan tunggu bagaimana nanti hasil penghitungan suara.
Siapakah yang akan mengungguli untuk bisa menjadi kandidat pemimpin di Provinsi Jawa Barat?
Ya, baru saja Sudrajat keluar dari bilik suara.
Dan siap-siap akan memasukkan kertas suara ke dalam kotak suara.
Sudrajat dan Ahmad Saiku.
Yang diusung oleh.
Sudah selesai sepertinya.